Sudah hampir sebulan, Sutisna, pedagang bahan kebutuhan pokok di Pasar Kosambi, Bandung,
Kesulitan mendapatkan minyak goreng kemasan dengan merek Minyak Kita.
Padahal, konsumen yang sebelumnya menggunakan minyak goreng curah.
Selalu membeli minyak goreng tersebut karena harganya yang terjangkau dan kualitas baik.
Sutisna mengaku 2 hari lalu ia hanya mendapatkan satu dus kemasan Minyakita.
Berisi 12 botol minyak goreng dari distributor.
Modal yang ia keluarkan pun sudah melebihi harga eceran tertinggi yang ditetapkan Rp14.000. Sekarang sementara minyak kita yang lagi dicari-cari sama warga itu agak susah, Pak. Kirimannya tersendat-sendat. Kadang distributor juga sekarang udah mulai kosong lah gitu. Kalau minyak misalkan curah, kalau curah mah masih stabil lah gitu ya.
Malah jadi naik karena minimnya ini apa produksi kayaknya gitu. Jadi sekarang modal kadang 14.500, kadang 15.000 nyampe. Hal yang sama juga dirasakan Sukaesih, pedagang bahan pokok di Pasar Cihapit itu.
Malah sudah tidak mendapatkan Minyakita sejak 2 pekan lalu.
Distributor bahkan menyatakan akan menghentikan peredaran minyak kita.
Jadi kebanyakan yang pakainya minyak kita.
Udah ada 2 mingguan menghilang.
Katanya mah bakalan ada lagi katanya.
Kata yang ngirim.
Minyak Kita merupakan merek minyak goreng kemasan yang diluncurkan oleh Kementerian Perdagangan.
Pada Juli 2022 lalu guna mengatasi mahalnya harga minyak goreng saat itu.
Hingga akhir Juli 2022, sudah ada 79 perusahaan yang menjadi produsen minyak kita.
Yang dijual dengan harga eceran tertinggi Rp14.000.
Per liter tersebut.
Sementara itu, Dinas Perdagangan dan Perindustrian atau Disdagin Kota Bandung.
Memastikan stok minyak goreng akan tetap aman jelang bulan Ramadan Maret mendatang.
Terkait minimnya stok minyak kita di pasaran,
Disdagin meminta masyarakat untuk sementara menggunakan minyak goreng curah.
Atau minyak goreng premium yang stoknya masih banyak.
Rencananya pada bulan Februari kita akan undang seluruh distributor.
Karena persiapan mengantisipasi Ramadan yang pertengahan Maret.
Jadi insya Allah kami belum terlalu khawatir dengan kondisi minyak goreng curah.
Maupun minyak goreng premium di Kota Bandung.
Tetapi memang kalau minyak kitanya ini yang memang jauh berkurang ya, minyak goreng curah.
Tapi kalau konsumen masih mau beli curah tapi bukan minyak kita, masih aman, tersedia.
Hasil pantauan di pasar-pasar Kota Bandung, harga minyak goreng curah berkisar 15 hingga 16 ribu rupiah per kilogram.
Sementara harga minyak goreng kemasan berada pada kisaran Rp20.000 per liter. Angga Putra,